Halo, ini HP-nya Bu Marlina. Dia lagi di rumah sakit mau melahirkan.
Ini mertuanya. Tolong sampaikan kalau suaminya dirampok dan mengalami luka parah.
Sekarang dibawa ke rumah sakit. Sampaikan ya. Makasih ya.
Bang Tommy kecelakaan, dirampok.
Astagfirullahaladzim, ya Allah. Jangan, Bang. Jangan, jangan. Saya uang gajian karyawan.
Ini uang bos saya, Bang. Serahin nggak lu? Banyak bacot lu. Tolong! Tolong!

Ambil cincin sama jam tangannya.
Astagfirullahaladzim.
Marina. Kayaknya mau melahirkan, Bu.
Sabar, Bu Marina. Bu Fitri lagi cari taksi.
Ayo, Bu, ayo, Bu. Taksinya udah nunggu di depan, Bu.
Waalaikumsalam. Ada apa ya, Mas?
Bang Tommy dirampok.
Bang Tommy sekarang di rumah sakit, Pak. Lukanya parah.
Ya Allah, Pak, anak kita, Pak.
Tahan, Bu Marlina, kita udah sampai rumah sakit.
Sabar ya, Bu.
Bu Marlina, kita baru sampai rumah sakit.
Ayo dong, Sus. Ini udah mau melahirkan, Sus.
Gak kuat, Su.
Cepetan sus, cepetan sus.
Dokter, kandungan pasien belum waktunya melahirkan. Usia kandungannya baru 8 bulan.
Coba pantau terus, mungkin ada kelainan pada janinnya.
Saya bantu angkatin teleponnya ya, Bu.
Dia lagi di rumah sakit mau melahirkan.
Ini mertuanya. Tolong sampaikan kalau suaminya dirampok dan mengalami luka parah.
Sekarang dibawa ke rumah sakit.
Bang Tommy kecelakaan, dirampok.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Ibu-ibu, maaf, tolong tunggu di depan aja ya.
Ya Allah, pasien pingsan, dokter.
Sepertinya kita harus lakukan operasi, Sus. Tolong siapin ruang operasinya ya.
Gimana dong, Pak? Tommy kecelakaan, istrinya mau melahirkan.
Ibu tenang aja, jangan panik begitu.
Kalau ibu suruh milih,
Ibu lebih memilih keselamatan Tommy daripada istrinya.
Ibu kok ngomong begitu sih, Bu?
Ini semua pasti gara-gara dia. Sampai Tommy kecelakaan.
Bu, kita kan belum tahu. Jadi sebaiknya jangan suuzon dulu, Bu.
Ya udah Pak, kita masuk ke dalam. Marlinanya juga udah di dalam. Bikin repot aja tuh anak.
Sudahlah, Bu, kita doakan saja mudah-mudahan anak, menantu, dan cucu kita semua selamat.
Ayo kita masuk.
Berakhir, hari kan Maaf Bu, keluarganya ke mana ya? Pasien harus segera dioperasi karena kondisinya lemah.
Iya, mohon tunggu sebentar ya dok ya. Kami kan hanya tetangganya dok.
Baik, kalau gitu kami tunggu. Permisi.
Ya baik, Dok.
Ayo, Pak, kita temuin anak kita dulu, Pak.
Suster, maaf, pasien bernama Tommy yang kecelakaan.
Akibat perampokan, apa sudah di dalam?
Bapak sama Ibu keluarganya?
Iya, Sus, saya ibunya. Di mana anak saya, Sus?
Maaf Bu, anak ibu sudah meninggal dalam perjalanan.
Jenazahnya sudah dikirim ke kamar mayat, Bu.
Pak, Tommy, Pak.
Kamar mayatnya di mana, Suster?
Sebelah sana, Pak.
Ibu sabar dulu, tenang ya, Bu.
Bapak dan Ibu keluarganya. Korban sudah ada di dalam.
Saya mengantarnya ke sini.
Oh iya, silakan masuk.

Lahir.
Mungkin ini memang sudah takdir.
Pak, kalau sampai Marlina melahirkan anaknya hari ini,
Berarti Tommy meninggal bersamaan dengan kelahiran anaknya, Pak. Tangis dan tawa nyanyiannya.
Emang kenapa, Bu?
Anak itu membawa sial, Pak.
Bu, nggak ada anak yang dilahirkan dan membawa sial, Bu.
Ini serius, Pak. Anak itu akan membuat
Sial.
tidak ada apa apa
Akan indah pada akhirnya.
Selamat ya, Bu.
Anaknya sudah lahir.
Laki-laki sehat dan sempurna.
Maaf, kami terpaksa melakukan operasi tanpa menunggu keluarga.
Karena menyangkut keselamatan bayi ibu.
Tadi ketuban ibu sudah pecah.
Terima kasih, Dok.
Kalau gitu saya permisi.